Kesibukan bekerja membuat Tio tak punya banyak waktu untuk bersosialisasi. Ditambah
Pembatasan interaksi dan penutupan berbagai tempat selama pandemi, kesempatan untuk mencari
Pasangan pun semakin sedikit. Karyawan swasta ini akhirnya menggunakan aplikasi kencan. Di sanalah
Ia berkenalan dengan Dinda. Merasa ada kecocokan, tak lama setelahnya berkenalan, Tio dan Dinda.
Berkomitmen menjalin hubungan yang lebih serius. Prinsip aku, ketemu di online harus ketemu real.
Dulu. Dan kita jalanin tuh gimana ya, maksudnya cocok enggak, sefrekuensi apa enggak, sevisi misi.
Apa enggak dan lain-lainnya. Jodoh nggak ke mana. Jadi saya juga udah bilang sama dia, saya bilang.
Kalau kita jodoh syukur alhamdulillah, kalau nggak jodoh kita bisa jadi saudara karena keluarga udah.
Deket, maksudnya dia udah deket ke orang tua saya pun udah deket ke orang tuanya Tio.
Berdasarkan survei yang dilakukan Biro Jodoh Lunch Actually terhadap 1.100 responden di Indonesia,
Persen pengguna aplikasi kencan online merupakan pengguna baru. Kelompok ini berkontribusi terhadap
Peningkatan penggunaan aplikasi Kencan selama masa pandemi. 74% di antaranya mengharapkan.
Hubungan yang lebih serius dengan kenalan yang ditemui di aplikasi kencan online. Dan menurut
Hasil survei kita juga, kita melihat di saat pandemi ini mereka menyadari mereka butuh seseorang.
Yang bisa mendampingi hidup.
Mereka dan membutuhkan hubungan yang serius gitu. Jadi yang 44% pengguna baru dating apps ini turut berkontribusi.
Dengan peningkatan interaction chat di dating apps.
Pengguna aplikasi kencan Tinder juga bertambah. Untuk wilayah Indonesia, Tinder mencatat peningkatan.
Aktivitas percakapan hingga 23%. Pelakunya didominasi generasi Z atau kelompok usia di bawah 26.
hai selalu di dalam percobaan ada beberapa hal yang dapat saya cakap tentang
By 23%. So it was
By 23% from when we looked at before.

Stay at home and the length of

Menurut sosiolog Universitas Indonesia Daisy Indira Yasmin,
Interaksi sosial memang tak bisa.
Dibendung, meski interaksi fisik dibatasi di masa pandemi.
Hal itulah yang membuat sebagian orang mencoba menciptakan hubungan personal secara virtual.
Di dalam masa pandemi itu social distancing.
Tapi sebenarnya kalau dari sosiologis yang
Yang mungkin bisa di apa ya, yang bisa diatur atau yang bisa dilakukan itu.
Sebenarnya membatasi jarak fisik.
Tapi jarak sosialnya atau relasinya itu tidak bisa dibendung atau tidak bisa dibatasi.
Karena itu salah satu.
Kebutuhan manusia juga ya untuk tetap berinteraksi, memiliki relasi.
Adanya fitur video dating di beberapa aplikasi kencan.
Juga menjadi salah satu pemicu meningkatnya pengguna di masa pandemi ini.
Rio Abadi, Dwi Prasetyo, Jakarta.